Kita awali segmen mudik hari ini dari Blitar.
Sebuah gerbong angkutan lebaran kereta api Gajayana
Jurusan Malang Jakarta.
Mengeluarkan asap tebal saat memasuki stasiun Kota Blitar.
Akibat kejadian ini, penumpang dan petugas kereta sempat dibuat panik.
Meski kejadian bisa diatasi petugas,
Namun kejadian ini berimbas pada terlambatnya jadwal berangkat kereta.
Hingga 30 menit dari jadwal semestinya.
Petugas serta penumpang kereta api eksekutif Gajayana.
Jurusan Malang, Jakarta Kamis sore panik.
Saat asap tebal memasuki salah satu gerbong kereta.
Ketika berhenti di stasiun Kota Blitar.
Petugas Polsuska dibantu kepolisian dan TNI yang berjaga di stasiun.
Langsung melakukan usaha antisipasi pengamanan.
Agar asap tidak merembet ke gerbong lainnya.
Setelah diselidiki, ternyata asap bersumber dari gerbong kereta pembangkit.
Akibat mesin terlalu panas.
Mengalami hot engine di kereta pembangkit.
Yang mengeluarkan asap.
Kita lakukan penyemprotan pakai apar jenis serbuk itu.
Ya, alhamdulillah tidak terjadi asap yang lebih besar.
Akibat kejadian ini, jadwal keberangkatan kereta api eksekutif Gajayana.
Dari Stasiun Blitar mengalami keterlambatan hingga 30 menit.
Meski begitu, pihak stasiun menegaskan bahwa kejadian tersebut.
Tidak mengganggu jadwal keberangkatan kereta api tujuan kota lainnya di Jawa Timur.
Kereta api dengan ratusan penumpang ini akhirnya bisa berangkat.
Setelah mesin kembali dingin.